Dari data tim pengembangan vaksin Merah Putih, sampai 19 Juli 2022, mereka baru mendapatkan 1.552 relawan untuk uji klinik fase 3.
Padahal, untuk uji klinik fase 3 ini, mereka membutuhkan 3.500 orang ditambah sekitar 500 orang untuk uji vaksin booster anak dan remaja.
Saat ini, satu tim sudah berangkat ke Jember untuk uji klinik di dua tempat, yakni Rumah Sakit Subandi dan Paru pada 23 Juli 2022.
Disusul kemudian di Malang dan Surabaya yang dilakukan di Rumah Sakit Universitas Airlangga dan Dr. Sutomo.
Pencarian relawan terus dilakukan hingga ke Pulau Kangean di Madura.
Selain bekerja sama dengan rumah sakit, tim juga menggandeng pemerintah daerah dari level kota kabupaten sampai kelurahan untuk mendapatkan relawan.
Ini kami mengeksplor lagi ke kabupaten, tingkat kabupaten kerjasama dengan beberapa kabupaten, sampai pada tingkat lurah untuk mengumpulkan volunteer, para volunteer.
Dengan harapan kita secepatnya sudah tercukupi minggu depan itu ya, kira-kira demikian.
Walaupun kita juga sudah ada ke Pulau Kangean, ini ada 300 volunteer di sana.
Tapi kesulitannya adalah monitoring ketika setelah divaksinasi.
Pencarian relawan juga sampai ke Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Namun kebanyakan calon relawan di sana lansia dan berada di lokasi yang aksesnya sulit dijangkau.
Karena itu, tim pencari relawan berfokus pada beberapa kabupaten di Jawa Timur, misalnya Gersik, Bangkalan, Sampang, dan Sumenep.
Fedik yakin pekan ini bisa mendapatkan relawan sesuai target.
Untuk proses evaluasi, Fedik mengungkapkan tim mempercepat waktu evaluasi dari 28 pasca imunisasi menjadi 14 hari.
Ia menegaskan, dalam waktu 2 pekan itu, vaksin sudah bereaksi dalam tubuh sehingga bisa dilakukan evaluasi.
Targetnya, pada 17 Agustus mendatang, seluruh laporan uji klinik tiap fase bisa dirilis.
Tapi kita maju karena untuk melihat tendensi dari hasil imunisasi itu 14 hari sudah bisa.
Dilihat tendensi naik atau tidak ya.
Maka 14 hari setelah imunisasi kita juga kita ambil begitu.
Nah, dari situlah bisa kita gunakan sebagai apa itu laporan dan argumentasi bahwa vaksin ini baik, kan begitu.
Baik safety-nya juga, ya, baik jadi titernya juga, atau imunogenisitasnya juga tetap kita pantau begitu.
Pengembangan vaksin dalam negeri ini bisa menjawab kebutuhan vaksin di masa depan.
Pasalnya, vaksin yang digunakan saat ini bisa menurun seiring dengan waktu.
Karena itu, suplai vaksin dalam negeri bisa menjadi solusi Indonesia menghadapi COVID terutama untuk booster, anak dan remaja.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.